Empat warga negara Indonesia ditangkap aparat ke Arab Saudi karena berhaji dengan visa ziarah, saudara.
Dua orang di antaranya yang berperan sebagai koordinator jemaah ditahan dan diproses hukum.
WNI tersebut ditangkap aparat keamanan Arab Saudi di tempat Mikot Umroh, Bir Ali, Madinah.
Pada tanggal 28 Mei lalu. Mereka ditangkap karena kedapatan berangkat haji menggunakan visa ziarah syakhsiyah atau visa multiple.
Hasil pemeriksaan, 22 WNI yang ditangkap telah dibebaskan dan dinyatakan tak bersalah karena menjadi korban.
Sedangkan dua lainnya yang berperan sebagai koordinator jemaah ditahan untuk diproses hukum.
Dalam pemeriksaan yang didampingi oleh tim perlindungan jamaah KJRI Jeddah.
Diketahui bahwa mereka ingin melaksanakan ibadah haji dengan menggunakan visa yang memang tidak semestinya digunakan.